Wakil Rektor Universitas Gadjah Mada Yogyakarta, Paripurna.
Atas persetujuan keluarga pasien.
Mengonfirmasi bahwa salah satu guru besar Universitas Gadjah Mada.
Hingga kini, di Yogyakarta terdapat dua pasien positif COVID-19.
Dari total 31 pasien suspek COVID-19 di Yogyakarta,
Pasien lain dinyatakan negatif.
Sementara 15 pasien masih menunggu hasil uji laboratorium.
Di Malang, Jawa Timur, dua pasien dipastikan positif COVID-19.
Satu pasien telah meninggal dunia.
Sementara satu pasien masih dirawat di ruang isolasi RSUD Saiful Anwar, Malang.
Rumah Sakit Saiful Anwar saat ini telah merawat 10 orang pasien dalam pengawasan COVID-19.
Enam sudah dinyatakan negatif.
Satu pasien meninggal dunia positif COVID-19.
Dalam perawatan intensif dan dua pasien baru masih belum diketahui hasil laboratoriumnya.
Dinas Kesehatan Provinsi Riau menyatakan satu warga Riau positif COVID-19.
Pasien tersebut menjalani perawatan di ruang isolasi Arifin Ahmad Pekanbaru, Riau.
Sebelum dirawat, pasien memiliki riwayat bepergian ke Malaysia.
Hingga saat ini, Dinas Kesehatan Riau menangani 19 pasien suspek corona.
Yang dirawat di 4 rumah sakit daerah di wilayah Riau.
Satu pasien dinyatakan positif.
Sedangkan 7 pasien lainnya dinyatakan negatif.
11 pasien lainnya masih dalam perawatan rumah sakit.
Pemerintah Kalimantan Timur mengumumkan satu warga Samarinda positif COVID-19.
Pasien tersebut kini dirawat di Rumah Sakit Rujukan Abdul Wahab Syahrani, Samarinda.
Sebelumnya, pasien yang positif corona memiliki riwayat perjalanan ke Bogor beberapa waktu lalu.
Dari data Dinas Kesehatan Kaltim, hingga Rabu malam.
Kalimantan Timur terdapat 35 kasus COVID-19.
Dengan terdapat satu pasien positif COVID-19.
Pemerintah Provinsi Kaltim menetapkan status kejadian luar biasa atau KLB.